Terima kasih Anda yang masih bersama kami di program spesial Pesta Rakyat Bangkit dari Pandemi.
Ya Maggie, kalau tadi sudah banyak sekali perwakilan dari rekan-rekan kita dari sejumlah daerah di tanah air.
Kali ini kita akan juga kembali menyapa rekan-rekan kita dari sejumlah tempat lain.
Benar sekali, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Dan juga produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Medan, Sumatera Utara.
Kami akan ke Yogyakarta terlebih dahulu.
Selamat siang Hendrawan, bagaimana suasana perayaan kemerdekaan Indonesia di Yogyakarta?
Apa saja yang menarik di sana?
Maggie dan Yuda, bila kita melihat perayaan di Yogyakarta juga tidak kalah menarik.
Dengan perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan ke-77 RI yang terdapat di kota lain.
Salah satu hal yang menonjol di Yogyakarta pada pagi atau pada hari ini adalah perayaan.
Dengan menggunakan model.
Jadul atau masa lalu dengan menggunakan sepeda ontel. Ada
Sekitar 150 orang yang tadi berkumpul dengan menggunakan sepeda ontel.
Dan dikoordinir oleh Paguyuban Ontel Jogja atau Pojok.
Dan bila kita melihat dalam perayaan yang dilakukan di dalam Kepatihan Pakualaman Kota Yogyakarta ini,
Tadi kami melihat para peserta menggunakan dua jenis pakaian.
Yang pertama adalah pakaian baju adat seperti yang saya.
yang kedua adalah pakaian baju adat seperti yang saya lakukan
yang kedua adalah pakaian baju adat seperti yang saya lakukan

Dan mereka menggunakan ini memang sudah dilakukan sejak tahun 2006 lalu.
Biasanya mereka melakukan upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan RI ini.
Di lokasi-lokasi yang mempunyai nilai sejarah dan nilai heritage yang ada di kota Yogyakarta.
Dan kali ini dilakukan di dalam Kepatihan Puro Pakualaman karena di lokasi ini dulu adalah
Lokasi Balai Kota Yogyakarta pertama kali sebelum pindah ke lokasi yang saat ini berada di lokasi yang tidak jauh dari tempat tersebut.
Dan yang menarik lagi adalah banyak sekali komunitas sepeda, komunitas ontel yang bergabung dalam upacara yang dilakukan tadi pagi ini.
Dan tidak hanya komunitas sepeda saja, namun ada juga komunitas perempuan berkebaya yang tadi juga mengikuti upacara yang dilakukan di dalam Kepatihan Puro Pakualaman ini.
Dan bila tadi saya berbincang dengan para peserta, mereka mengaku senang dan bangga bisa mengikuti upacara ini.
Karena ini dilakukan di lokasi-lokasi yang mempunyai nilai heritage yang cukup tinggi.
Dan memang upacara dilakukan dengan menggunakan atau dengan urutan yang sama seperti upacara-upacara yang lain.
Ada satu yang spesial, yaitu adalah tidak ada atau dalam upacara ini ada diiringi.
Oleh Gita Cita Orkestra yang merupakan orkestra yang terdiri dari pelajar, mahasiswa, dan juga dosen.
Sehingga suasana hikmat dalam perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-77 ini menjadi lebih menarik.
Dan ini menjadi salah satu perayaan yang cukup menonjol di Yogyakarta dibanding perayaan-perayaan di lokasi lain.
Maggie dan Yuda.
Iya, terima kasih sekali buat Mas Hendrawan kalau kita nyebutnya dengan baju luriknya yang menarik dari Yogyakarta.
Dan Malioboro yang sudah ramai tapi memang sekarang sudah tertutup buat kendaraan.
Sehingga lebih asri, lebih nyaman buat warga berlalu lalang di Malioboro.
Kita beralih ke Medan, sudah ada Horas, sudah ada Abang ini Agus di sana ya.
Kalau kita bicara kemeriahan di sana seperti apa nih Bang Agus yang bisa disampaikan di Medan?
Apakah seperti akan ada pawai ataukah ada lomba-lomba? Silakan dengan laporannya di Bang Agus.
Ya, Yuda dan Maggie.
Kemeriahan peringatan Hari Kemerdekaan 77 tahun ini memang sangat meriah.
Saat ini saya berada di depan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Ribuan warga sudah berkumpul karena pukul 2 nanti di tempat ini akan ada parade atau pawai.
Baik pawai masyarakat adat, kemudian marching band, dan mobil hias yang menjadi tunggu-tungguan warga yang berkumpul saat ini.
Tentu saja keluarga.
Ada.
Masyarakat dari berbagai penjuru Kota Medan mulai memadati kawasan ini.
Yang nanti menjelang pukul 2 akan ditutup.
Sehingga aktivitas kendaraan sudah tidak ada lagi dan masyarakat dapat dengan leluasa dan santai melihat.
Gebyar pembangunan yang ada di Sumatera Utara lewat mobil-mobil hias yang nanti akan melintas di panggung kehormatan di depan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Nah, pada tahun ini sendiri kemeriahan upacara peringatan yang dilakukan.
Swadaya oleh masyarakat juga tampak meriah seperti tadi pagi masyarakat di pinggiran Sungai Deli melakukan upacara bendera di tengah sungai.
Ini merupakan tradisi, kebiasaan mereka, kekompakan masyarakat di pinggir sungai untuk memperingati hari kemerdekaan yang sudah 2 tahun tidak mereka laksanakan di masa pandemi.
Nah, pada peringatan kali ini tentu saja masyarakat lebih semangat dan kemudian mengkampanyekan semangat mereka untuk tetap menjaga dan melestarikan Sungai Deli.
Yang menjadi ikon masyarakat Kota Medan. Demikian Yuda dan Megi.
Iya, kalau tadi Anda katakan akan ada pawai, kira-kira Bang Agus pawai yang menarik ini apakah seperti biasa ya kalau di Jakarta tuh ada pawai rakyat? Ya, benar.
Di mana mereka ada pawai mobil dihias dengan beragam atribut, kemudian juga akan ada tari-tarian, kemudian juga ada pawai sepeda.
Kira-kira pawai apa yang menarik kali ini, Bang? Karena memang baru digelar nanti jam
ya yuda dan megi
Siang.
Ya, Yuda dan Maggie.
Ini.
Pawai biasanya akan dimulai dengan para remaja dan pemuda Sumatera Utara yang mengenakan pakaian adat etnis yang ada di Sumatera Utara.
Tentu saja dari Melayu, Batak, Mandailing, hingga Pakpak dan pesisir, termasuk Nias.
Biasanya kelompok ini menjadi yang terdepan dalam pawai, kemudian akan disusul dengan barisan marching band, kemudian barisan pelajar.
Dan terakhir biasanya penutupnya adalah pawai mobil hias.
Ini tentu saja menjadi
Di puncak dari pawai ini karena mobil-mobil ini tentu saja mewakili lembaga-lembaga pemerintah, badan usaha negara, serta kemudian kelompok masyarakat yang ingin menyampaikan kepada publik bahwa bidang-bidang mereka telah menjalankan hasil dari kemerdekaan ini sehingga saat ini dapat melayani masyarakat dan kemudian masyarakat juga didorong untuk lebih banyak berkarya untuk bangsa ini sehingga pembangunan dapat terwujud.
ini tentu saja dari melayu batak mandailing hingga pak pak dan pesisir termasuk nias

centimetral dua ratus tiga puluh tiga acuerdo setiawan yang sudah melaporkan dari yogyakarta sama
Tadi ya, rasanya pingin segera terbang ke sana ya. Iya.